Sebuah media Israel melaporkan warga Palestina tersebut berasal dari kota Qalqilya, tepi barat, dan bekerja di sebuah pabrik yang terletak dekat dengan tempat kejadian penembakan pada Minggu waktu setempat.
Otoritas Israel mengatakan seorang pria dan perempuan berada dalam kondisi kritis dan seorang perempuan lainnya yang terluka telah dibawa ke rumah sakit.
Polisi dan tentara Israel tengah melakukan penyelidikan dan mencari pelaku penembakan itu.
Kita ke Argentina, di saat Indonesia tengah menjadi tuan rumah Asian Para Games 2018 di Jakarta, Youth Olympic Games 2018 juga telah resmi dibuka di Buenos Aires, Argentina.
Ribuan penonton di ibu kota Argentina turut menyaksikan detik-detik pembukaan Olimpiade yang diikuti sekitar 4.000 atlet remaja dari berbagai negara pada Sabtu waktu setempat.
Presiden Komite Olimpiade Internasional Thomas Bach juga turut mengundang 12 remaja asal Thailand yang pernah terperangkap dalam gua pada Juli yang lalu.
Olimpiade yang diikuti oleh atlet berusia 15 hingga 18 tahun ini digelar mulai tanggal 6 sampai 18 Oktober 2018 dan mempertandingkan 32 cabang olahraga dengan 241 nomor pertandingan.
Indonesia juga turut mengirimkan wakilnya di ajang ini.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN.